Pihak terkait ada yang didalami untuk ahlinya?
Dua orang dari pihak terkait akan mengajukan pendalaman pertanyaan.
Yaitu Profesor Dr. Otto Cornelis Kaligis dan Dr. Nikolai Apilindo.
Baik, silakan Prof Oce.
Pertanyaan kami kepada ahli.
Dengan adanya putusan Mahkamah Konstitusi.
Yang mana mempersamakan rejim pemilu dan rejim pemilu kada.
Apakah dapat menjadi dasar untuk mendiskualifikasi pasangan calon?
Atau salah satu pasangan calon.
Apakah terdapat relevansi mengenai diskualifikasi?
Pasangan calon pada pemilu kada dan pada pemilu presiden dan wakil presiden.
Pemilu dan pemilu kada mengacu pada dua peraturan yang berbeda.
Yaitu Undang-Undang 7 tahun 2017 untuk pemilu dan Perpu nomor.
1 Tahun 2014 berikut perubahan perubahannya untuk pemilu kada.
Dengan diundangkan Undang Undang 7 tahun 2017 tentang pemilu.
Maka norma-norma yang terbentuk pada putusan sebagaimana dikutip tidak berlaku lagi.
Adanya perbedaan rejim antara pemilu dan pemilu kada.
Akan ada kekosongan kekuasaan dan kekacauan tata negara jika dilakukan pemungutan suara ulang.
Kalau kita lihat dari permohonan paslon 01 didalilkan adanya pengkhianatan terhadap konstitusi.
Pelanggaran asas bebas, jujur, dan adil, dan bahkan disebut juga ada tindakan dilakukan terukur.
Namun penjabarannya tidak jelas atau obskur.
Pada kondisi demikian permohonan lebih banyak narasi bukannya fakta.
Ya, ini nanti akan menuju ke pertanyaan yang mulia.
Pertanyaannya, bagaimana pelanggaran konstitusi yang sejatinya menunjuk pada undang-undang?
Namun justru dalil-dalil yang dibangun tidak berkesesuaian dengan yang diatur dalam undang-undang.
Apakah dengan demikian itu dapat dibenarkan? Mohon dijelaskan oleh ahli.
Baik, dari pemohon nomor 1, silakan.
Terima kasih yang mulia, kami bergantian dengan rekan Refli.
Namun izin sambil kami menanyakan kepada ahli, izin menayangkan dua lembar PowerPoint yang mulia untuk menanyakan.
Apa? Ya. Bukti bukan.
PowerPoint hasil riset yang mulia. Itu untuk menerangkan, untuk bertanya kepada.
Enggak, ada itu bukti bukan? PPT bukan yang mulia. Bukan bukti.
Narasikan saja. Baik, terima kasih.
Izin menanyakan langsung yang mulia kepada saudara ahli Pak Asrun.
Siap. Yang mulia, kami boleh menyampaikan sesuatu sebelum ini.
Tadi kami mendengar pemohon satu ini keberatan saudara Ahrun ini dihadirkan sebagai ahli.
Ya sudah kan, keberatannya dicatat. Keberatan.
03 keberatan.
Kalau keberatan, tolong konsisten, jangan bertanya kepada orang yang Anda keberatan.
Nanti gilirannya. Tidak apa-apa, meskipun keberatan mengajukan pertanyaan juga boleh.
Sudah tidak perlu ditanggapi, ini untuk pemohon satu, silahkan.
Baik, terima kasih Yang Mulia. Kalau di forum pengacara konstitusi saya panggil Pak Ketua, Pak Asrun.
Saudara ahli menerangkan tentang adanya perbedaan rezim.
Ya, sedikit kami izin menerangkan sebelum bertanya.
Jadi peraturan perundang-undangan tentang pemilihan umum serentak.
Itu awalnya lahir di pemilu kada serentak 2014 dengan Perpu. Kemudian diperbaiki terakhir dengan Undang-Undang Nomor 10 tahun 2016.
Sistem keadilan pemilu yang semuanya melalui Bawaslu.
Pelanggaran administrasi, pelanggaran pidana, pelanggaran TSM, pelanggaran etik, sengketa administrasi di Bawaslu.
Yang kemudian bisa diajukan gugatan di Pengadilan Tata Usaha Negara.
Nah, kemudian sistem keadilan pemilu ini diadopsi di tahun 2017 di Undang Undang Nomor 7.
Sama persis, tidak ada perbedaan. Penegakan hukumnya semua melalui Bawaslu.
Organ dan prosedurnya tidak ada perbedaan, hanya ada perbedaan subyeknya.
Karena kepesertaan pemilu itu berbeda antara pemilu kada dengan pemilu legislatif dan pemilu presiden.
Kemudian dalam perkembangannya di ruangan ini juga, ya, di ruangan ini juga ada beberapa putusan mahkamah terdahulu.
Di luar sistem keadilan pemilu yang ada.
Yang pertama, pemilu kada serentak Yalimo 2024.
Ada pelanggaran syarat calon di mana calon bupati ketika selesai pemungutan suara itu statusnya berubah.
Dari terdakwa menjadi terpidana.
Dipertimbangkan oleh mahkamah dengan didiskualifikasi tanpa melalui Bawaslu.
Kemudian juga Saburai Jua, bahkan sudah hampir pelantikan.
Tidak memenuhi syarat calon, kemudian diputus tanpa melalui Bawaslu.
Kemudian yang ketiga, Boven Digul juga pun sama.
Bahkan kalau Bovendigul ada putusan Bawaslu yang diikut sertakan, tapi karena di persidangan terbukti tidak memenuhi syarat, belum jeda 5 tahun pun dibatalkan.
Di dalam perselisihan hasil pemilu kada serentak.
Nah, dalam konteks ini kemudian kita menyimak terakhir di
Ada putusan mahkamah tentang pengujian undang-undang.
Putusan nomor 85 tahun 2022 di mana dalam salah satu pertimbangan hukumnya ditegaskan bahwa tidak ada lagi perbedaan antara rezim pemilihan.
Tidak ada lagi perbedaan rezim pemilihan antara pemilu kada dengan pemilu legislatif dan pemilu.
Dalam konteks ini petitum putusan ini, putusan nomor 8.
Dipersingkat pertanyaan coba Pak Heru.
Ya, pertanyaannya adalah ketika ada perkembangan putusan putusan mahkamah, apakah kemudian putusan putusan seperti ini tidak dapat dijadikan?
Pertimbangan untuk masuk memeriksa dan mengadili persoalan persyaratan calon.
Yang baru diketahui belakangan 9 hari sebelum pemungutan suara.
Kemudian yang kedua, dalam hal ini menurut ahli jawabannya tidak.
Nah, manakala ini tidak dapat diadili.
Sementara ada yang belum selesai ditimbang.
Ke mana keadilan ini akan bisa diraih?
Baik, Pak Refli masih ada tambahan?
Saya paham pendapat ahli yang mengatakan bahwa harusnya yang dipersoalkan adalah selisih suara.
Itu ya pendapat saudara ahli.
Saya akan membacakan putusan Pilpres pertama kali tahun 2004.
Yang diajukan oleh Wiranto dan Salahuddin Wahid.
Dan pertimbangan yang bersifat kualitatif.
Halaman 53 dan 54 dari putusan MK.
Menimbang bahwa mahkamah sebagai pengawal konstitusi berkewajiban menjaga agar secara kualitatif pemilu berlangsung sesuai dengan prinsip-prinsip yang telah digariskan oleh pasal 22E ayat.
Yang intinya menentukan bahwa pemilu dilaksanakan secara langsung, umum, bebas, rahasia, jujur, dan adil.
Serta diselenggarakan oleh suatu komisi pemilihan umum yang bersifat nasional tetap dan mandiri.
Dengan demikian, persoalannya adalah apakah berbagai hal yang bersifat kualitatif yang didalilkan oleh pemohon telah menyebabkan terjadinya pelanggaran terhadap prinsip-prinsip.
Pemilu yang tercantum dalam pasal 22E ayat 1 dan.
Dan itu MK mengatakan bahwa mereka adalah pengawal konstitusi.
Jadi karena itu kalau ada pelanggaran konstitusi.
Maka tidak tertutup kemungkinan MK untuk mereview kembali jalannya pemilu yang sudah ada.
Nah, apakah saudara ingin mengatakan bahwa pertimbangan hukum MK tahun 2004 itu
Salah, itu pertanyaan saya.
Yang kedua adalah saya paham Anda mengatakan bahwa putusan 90 itu self executing.
Kita hargai putusan itu sebagai sebuah putusan walaupun menurut pendapat Prof Yusril itu kontroversial.
Dan bahkan Prof Yusril juga mengatakan tidak ada waktu untuk mengubah.
Karena harus ada konsultasi dengan DPR dan lain sebagainya.
Walaupun putusan MK itu berlaku erga omnes, berlaku sejak dibacakan dalam persidangan.
Tetapi jangan lupa bahwa untuk mendaftar sebagai calon presiden dan atau wakil presiden.
Ada prosedur yang harus didahului.
Dan kita tahu bahwa sebenarnya termohon dalam hal ini sudah berusaha.
Dalam sidang kemarin terungkap bahwa yang bersangkutan, mohon maaf ya.
Seperti mau melakukan penyelendupan dengan meminta Dirjen Perundang-undangan.
Mengundangkan peraturan KPU yang mengubah syarat usia tersebut.
Tetapi kemudian ditolak karena belum berkonsultasi dengan DPR.
Sebenarnya beliau sadar bahwa harus mengubah PKPU terlebih dahulu.
Nah, menurut Anda, apakah putusan itu bisa nyelonong begitu saja tanpa mengubah PKPU?
Dan PKPU nya baru diubah tanggal 3 November setelah pendaftaran tertutup.
Yang mulia, kami punya beberapa pertanyaan.
Tapi karena kami sudah menyatakan keberatan kami terhadap ahli, kami tidak akan mengajukan pertanyaan.
Keberatan Prof Yusril dicatat, tapi hakim membolehkan kok. Kami.
Bawaslu dari meja hakim?
Terima kasih ahli untuk keterangannya.
Saya ingin menindaklanjuti pertanyaan dari Pak Refli tadi.
Berkaitan dengan putusan MK yang kita tahu tidak saja bersifat erga omnes, tetapi juga self executing.
Sebagaimana dalam adresat putusan itu.
Nah, dalam kaitan putusan 90, PKPU ada putusan MK yang harus berkonsultasi dengan DPR.
Tapi pada masa itu dalam fakta persidangan itu dinyatakan bahwa DPR pada waktu itu masih reses.
Kemudian KPU mengeluarkan surat edaran.
Pertanyaannya adalah apakah surat edaran itu bisa dijadikan sebagai pegangan pengganti sebelum PKPU itu dirubah?
Silakan Pak Andi Asrun dijawab singkat-singkat saja.
Terima kasih atas segala pertanyaan disampaikan kepada saya.
Perkenankan saya menjawab pertanyaan satu persatu.
Jadi Saudara Heru ya, pertanyaan pertama.
Terkait dengan pemilu dan pemilu kada.
Oh, maaf, dari pihak terkait ya, saya lupa saya.
Ya, terkait dengan persoalan pemilu dan pemilu kada.
Memang sejak awal ya, rahim amandemen konstitusi, rahim amandemen Undang Dasar 45 itu membedakan.
Pemilu kada, pemilu kepala daerah ke dalam sistem pemilu nasional dibedakan.
Dikatakan pemilihan kepala daerah dilakukan secara demokratis.
Demokratis bisa melalui DPRD secara langsung, kemudian dilakukan pemilihan secara langsung.
Jadi oleh karena itu tidak bisa bedakan.
Dan selalu saya tahu menjadi perdebatan di Mahkamah Konstitusi.
Apakah pemilu kada itu masuk rejim pemilu?
Dan bagaimana penanganan sengketa pemilu?
Bahwa putusan ini mengatakan itu inkonstitusional.
Tetapi sejatinya dalam rahim Mahkamah Konstitusi mengatakan.
Kita keluarkan ini pemeriksaan sengketa pemilu, biarkan dibentuk oleh pengadilan khusus.
Mari kita jadikan Mahkamah Konstitusi sebagai peradilan undang-undang.
Biar marwah kenegarawan itu lebih tinggi, lebih melekat.
Itu jawaban saya yang secara itu.
Kemudian soal penetapan hasil ya.
Misalnya ada putusan pemilu kada ingin diterapkan dalam kasus pemilu presiden.
Saya kira dari ajasnya saja, dari lahirnya rahim ide pemilu kada itu berbeda dengan pemilu nasional.
Bayangkan kalau tiba-tiba semuanya dirubah, diulang secara total, mulai dari mana?
Dan ada satu lagi yang menurut saya ada satu keanehan.
Ketika ada permintaan untuk mencoret hanya Gibran Rakabuming.
Sebagai cawapres, bagaimana mencari pengganti Gibran ini untuk mendampingi Pak Prabowo Subianto sebagai paslon calon presiden 02.
Ini pertanyaan-pertanyaan yang seolah olah tidak mau dijawab.
Sekali lagi, penetapan Gibran berdasarkan putusan Mahkamah Konstitusi adalah konstitusional.
Kalau Anda keberatan, Anda keberatan sama Mahkamah Konstitusi.
Bukan terhadap produk KPU.
Dan sekaligus saya jawab pertanyaan Repli ya.
Bahwa memang ada persoalan-persoalan yang dalam pemilu kada.
Saya berikan contoh ekstrim, Pak Repli, Pak Bambang ya.
Terkait dengan pemilu kada Bengkulu Selatan 2008.
Seorang yang pernah dihukum penjara karena terlibat cinta pembunuhan cinta segitiga dihukum 7 tahun.
Nama di KTP, nama di kampung, nama di kampus beda.
Nama aslinya adalah Dirman Mahmud.
Tapi nama di KTP, nama di kampus, Robi namanya.
Tapi oleh mahkamah digali kebenarannya itu karena situasi ekstrim sekali.
Didapatlah keterangan ahli bahwa betullah sinonima persamaan antara orang bernama Dirot Mahmud dan orang bernama Romi.
Tapi ini Pak Gibran ini bukan narapidana, bukan kriminal.
Dia mendapat legalitas dari Mahkamah Konstitusi.
Pertanyaan pihak terkait Pak Niko tadi, jawab dulu.
Yang pertama Pak Oce kan sudah dijawab.
Tadi pertanyaan kedua tentang beda pemilu kada dengan pemilu nasional.
Bagaimana pelanggaran konstitusi yang sejatinya menunjuk pada undang-undang, namun justru dalil-dalil yang dibangun tidak berkesesuaian dengan yang diatur dalam undang-undang.
Apakah dengan demikian dapat dibenarkan?
Saya kira sesuai dengan Undang-Undang Nomor 7 tahun 2012.
Perselisihan di Mahkamah Konstitusi adalah perselisihan hasil perolehan suara.
Bagaimana suara itu diperoleh dan kemudian apakah terjadi pengurangan?
Apakah di Sumatera Barat atau di Aceh?
Itu harus dibuktikan secara matematis.
Tapi bukan sekedar menjadi mahkamah kalkulator.
Rakyat memberikan suara sebagai satu kontrak sosial sebagai menyatakan adalah Jean Rousseau.
Dari sejak awalnya rahimnya beda.
Pak Heru tadi bertanya soal apakah putusan yang dalam pemilu kada.
Sengketa pilkada bisa diterapkan dalam pilpres, kira-kira gitu ya.
Kenapa? Karena implikasinya sekali lagi.
Kalau seandainya suruh ulang secara langsung.
Menggugurkan, pertama-tama diminta menggugurkan Gibran.
Ya, hanya Prabowo bertanding, dicari ganti.
Ini tidak sesuai dengan sistem hukum.
Ini pendapat yang tidak berdasar hukum.
Kemudian kalau Pak Prabowo misalnya dan Gibran didiskualifikasi.
Putusan MK tidak mengenal diskualifikasi, tidak mengenal diskualifikasi.
Perkembangan tentang apakah perkara itu datang dari pilkada segala macam.
Mahkamah ya, dilihat dari putusan-putusan dan punya sejarah perdebatan putusan MK.
Mengeluarkan pemeriksaan sengketa pemilu keluar dari MK.
Agar MK konsisten mengadili hanya perkara perkara.
Bahwa putusan 2019, Pak, itu jelas menggarisbawahi.
Saya kira mudah-mudahan sudah terjawab, Mas Bambang.
Kan tadi ahli ternyata menerangkan tidak bisa di Mahkamah Konstitusi.
Ke mana keadilan itu bisa dimohonkan penyelesaiannya.
Dengan pemerintah Presiden Prabowo Gibran.
Silakan Bapak baca secara teliti.
Bagian mana yang menjawab atau mendukung pendapat saudara ahli?
Putusan 2019 itu bisa dikutipkan nggak?
Bagian mana yang mendukung pendapat saudara ahli bahwa itu hanya hitung hitungan aja?
Artinya pertanyaan-pertanyaan itu tidak dialog.
Pak Asron ada penegasan bahwa di putusan 2019.
Di bagian mana yang itu menegaskan bahwa.
Mahkamah Konstitusi hanya mempertimbangkan pada bagian bagian.
Penghitungan penghitungan suara saja, tidak berkaitan dengan TSM lah.
Bahwa putusan MK ya.
Hasil pemilu 2019 nomor 01 PHPU Pres 17 Februari 2019.
Menyatakan antara lain ya.
Putusan tersebut menegaskan Mahkamah Konstitusi hanya memeriksa perselisihan suara di pemilu presiden.
Dan pelanggaran pemilu dan sengketa proses pemilu.
Ya, catatannya itu belum menjawab yang mulia ya, sebagai catatan.
Ahli harus menjawab apa yang Anda tanyakan.
Yang pertanyaan kedua Pak Refli juga sudah ya.
Jadi kalau saya lihat, karena sifat putusan MK itu adalah self executing.
Dia kesampingkan peraturan KPU yang pada saat itu.
Dia terapkan putusan MK, putusan MK nomor 90.
Tidak ada yang salah. Masa salah putusan MK nomor 90?
kemudian diperkuat oleh putusan mk nomor satu ratus empat puluh satu
Jadi tidak salah tindakan KPU menerapkan langsung putusan Mahkamah Konstitusi nomor
Bukan itu pertanyaan Pak Hakim tadi.
Surat edaran itu kemudian menjadi acuan.
Itu apakah bisa dibenarkan atau kemudian ada sesuatu yang salah?
KPU melaksanakan itu berdasarkan putusan MK.
Satu lagi pertanyaan dari yang mulia Pak Prof Arief.
Saya nggak bertanya, tapi ini kan didengar publik di seluruh Indonesia.
Memberikan pelajaran pada ahli hukum di Indonesia yang muda-muda.
Supaya kita kalau bicara clear ya.
Saya ingin tidak bertanya, tapi pengen mohon untuk bisa dicermati bersama-sama.
Sebagai pelajaran kepada seluruh masyarakat Indonesia.
Putusan Mahkamah Konstitusi bersifat self executing.
Memang secara teoretik Pak Arsul sudah baca disertasinya Pak Maruarar kan?
Ya, karena saya juga waktu itu jadi dekan.
Jadi putusan Mahkamah Konstitusi itu bersifat self executing dan ada yang non self.
Nah, Pak Arsul bisa memasukkan ini sebagai self executing.
Ya, karena guru besar itu berpendapat salah.
Siapa tahu nanti 10 tahun lagi malah jadi teori baru kan begitu kan.
Pak Arsul menyamakan apa yang dilakukan oleh KPU dengan putusan 90 itu betul.
Tapi kemudian kalau Pak Arsul menyatakan.
Putusan Mahkamah nomor 102 garis miring PUU 6 Romawi tahun 2009.
Itu sama dengan apa yang dilakukan oleh KPU itu, mohon untuk dicek kembali.
Saya belum bisa menyalahkan, tapi dicek kembali.
Karena kalau pada waktu itu, kebetulan kemarin saya diingatkan oleh ahli dari 03, Putu Arte, mengatakan.
bahwa putusan mahkamah yang nomor satu ratus dua garis miring puu enam romawi tahun dua ribu sembilan itu sama dengan apa yang dilakukan oleh kpu itu mohon untuk dicek kembali

Karena pada waktu itu belum ada putusan Mahkamah Konstitusi yang mengatakan KPU merubah atau membuat PKPU harus konsultasi DPR.
Tapi kemudian ada pengujian undang-undang di Mahkamah Konstitusi.

Jadi ini tidak bisa dipersamakan.
Tapi kalau berpendapat bahwa putusan Mahkamah nomor 90 itu self executing.
Dan bisa langsung ditindaklanjuti oleh KPU, itu tidak ada masalah pendapat itu.
Tapi yang tidak bisa disamakan dengan 102.
Karena 102, begitu diputus mahkamah, langsung malamnya Pak Putu Arte yang membuat PKPU baru.
Bahwa mencoblos tidak perlu di DPT, tapi mencoblos bisa langsung dengan menggunakan identitasnya.
Jadi saya tidak bertanya, tapi kita supaya semuanya clear.
Karena kita berhukum harus presisi, harus cermat.
Sama-sama guru besar tidak boleh saling mendahului kayak bis kota.
Baik, Pak Asrun, cukup?
Kalau ada salah-salah ucap, mohon dimaafkan.
Selamat Lebaran, mohon maaf lahir batin.
Baik, mudah mudahan keterangannya bisa menjadi pertimbangan dalam pengambilan putusan.
Tetap Pak Abdul Khair Ramadan.